Nilai tukar rupiah semakin bergerak melemah terhadap dolar Amerika Serikat.
Bahkan mata uang Garuda sempat menyentuh angka di atas 15.600 per dolar Amerika Serikat.
Nilai ini merupakan yang terburuk selama 2,5 tahun terakhir.
Lantas, apa yang menyebabkan mata uang Garuda semakin takluk terhadap keperkasaan dolar negeri Paman Sam?
Kita lihat seperti ini.
Kalau kita bicara mengenai penguatan dolar terhadap rupiah.
Kita bisa menyaksikan bagaimana pergerakan dan pelemahan rupiah terhadap dolar Amerika Serikat.
Kalau kita lihat dari 13 Oktober hingga 24 Oktober, rupiah bahkan berawal dari 15.357 hingga terakhir 15.
Berdasarkan data dari Bank Indonesia maupun pemerintah sendiri.
Banyak faktor yang menyebabkan rupiah melemah.
Salah satunya terkait dengan safe haven.
Di mana para investor lebih memilih untuk menanamkan dana mereka dalam dolar.
Kemudian juga mereka juga risk off atau mereka menarik dananya dari emerging market atau negara-negara berkembang seperti Indonesia.
Ini merupakan salah satu hal yang harus diperhatikan juga.
Selain itu juga adanya faktor inflasi di Amerika Serikat yang terus melonjak.
Menyebabkan rupiah tergerus begitu dalam bahkan mencapai 15.590 per dolar Amerika Serikat.
Kemudian yang juga menarik adalah terkait dengan pernyataan dari Periwarjo.
Ini terkait dengan bagaimana The Fed sendiri menyebabkan pelemahan rupiah cukup signifikan.
Sejak tahun 2022, berdasarkan riset yang saya baca juga berdasarkan kebijakan-kebijakan The Fed sendiri.
Memberikan tiga kali kenaikan suku.
Bunga di Amerika Serikat.
Bahkan Jerome Powell pada pekan lalu mengatakan bahwasanya kemungkinan The Fed akan kembali menaikkan suku bunganya.
Kita lihat seperti apa pelemahannya.
Kita berharap kebijakan dari Bank Indonesia untuk menekan rupiah, salah satu intervensi di valuta asing dan juga sejumlah kebijakan lain bisa membantu penguatan rupiah.
Kalau kita menyaksikan bagaimana pernyataan dari Bapak Jokowi sendiri sebelumnya.
Ini kita lihat Bapak Jokowi mengatakan bahwasanya rupiah ini masih lebih baik dari beberapa mata uang negara lain di Asia.
Kita simak berikut pernyataannya.
Kalau dilihat angkanya, kita ini masih baik nilai tukar kita.
Memang melemah minus 7, tapi bandingkan dengan negara-negara lain.
Jepang berapa? Minus 25, RRT minus 13, Filipina minus 15, dan lain-lain.
Ini yang harus kita syukuri dan kita memang masih perlu.
Kerja keras dalam jangka panjang.
Lantas apakah benar pernyataan Presiden Jokowi bahwa rupiah masih lebih baik dibanding mata uang lainnya?
Mari kita lihat datanya.
Mengutip dari RTI, ini merupakan pergerakan mata uang Asia lainnya terhadap dolar Amerika Serikat.
Ada won kemudian melemah 20,69%.
Yen salah satunya yang terakhir ini menjadi sangat buah bibir karena pergerakan pelemahan yang cukup signifikan.
Kemudian yuan juga, kemudian juga Singapura dollar dan juga rupiah.
Ini semua juga salah satunya adalah faktor eksternal, tapi juga dari internal.
Misalkan dari Yuan sendiri adalah terkait dengan bagaimana situasi politik internal mereka.
Kemudian juga kebijakan lockdown kemarin berpengaruh.
Kemudian juga yen sendiri juga terkait dengan bagaimana kebijakan-kebijakan pemerintah lokal di Jepang juga berpengaruh.
Begitupun juga dengan won sendiri.
Jadi ini semua adalah faktor yang sangat kompleks, tidak hanya dari kebijakan The Fed.
Tapi juga bagaimana faktor internal bisa mengatasi pergerakan.
Dari mata uang dolar Amerika Serikat, terutama ketika kita bicara mengenai dolar.
Yang masih dianggap sebagai safe haven untuk memberikan rasa aman bagi para investor menanamkan uang mereka atau dana mereka di mata uang Amerika Serikat itu.